Seorang aparatur sipil negara yang tindakannya menendang sepeda motor seorang remaja di Sinjai, Sulawesi Selatan ditetapkan sebagai tersangka.
Sebelumnya video aksi tersangka tersebut viral di media sosial beberapa waktu lalu sehingga mendapat kecaman dari sejumlah pihak.
Sementara korban berinisial HA, 13 tahun dinyatakan masih dalam keadaan trauma dan tidak masuk sekolah usai kejadian tersebut.
Ditemui pada Sabtu siang, orang tua korban mengatakan anaknya masih menjalani proses pemulihan akibat cedera luka di bagian kaki.
Orang tua korban berharap adanya tindakan tegas dan sanksi hukuman yang seadil-adilnya kepada pelaku.

Sebelumnya, video viral berdurasi 16 detik ini memperlihatkan tindakan seorang ASN berpakaian dinas menendang sepeda motor yang dikendarai korban hingga terjatuh di tengah jalan.
Peristiwa ini terjadi di Jalan Bayangkara, Sinjai Utara, Sulawesi Selatan pada Selasa 13 September lalu.
Peristiwa itu terjadi ketika lalu lintas di jalan tersebut macet.
Akibat mobil tersangka yang parkir di tengah jalan.
Sementara itu tampak sepeda motor yang dikendarai korban sempat bersenggolan dengan mobil tersangka.
Peristiwa ini diduga membuat tersangka emosi sehingga menendang motor korban hingga korban terjerembab.